Apaan tuh, Pak?
Ini Bapak bawa makanan buat makan malam kita bersama.
Nak, taruh di dapur ya.
Bapak Ketua Majelis.
Anak-anak sering menjadi korban pelampiasan.
Ketidakberdayaan orang tua di dalam menghadapi beban dan tekanan hidup.
Padahal seharusnya anak-anak mendapatkan hak.
Untuk memperoleh perlindungan dan cinta dari kedua orang tuanya.
Dave adalah korban kekerasan dalam rumah tangga.
Enggak, itu tidak benar.
Itu anak kita, Bre.
Hukuman apa sih ini, Mas?
Dasar anak kurang ajar.
Berani-beraninya kamu malak ibu kamu sendiri.
Apa? Mau ribut lagi?
Kanan kiri kalau perlu.
Belajar jadi maling kamu ya? Hah?
Kecil-kecil mau jadi maling.
Kurang ajar.
Dasar maling kecil kamu ya.
Gak ada ampun.
Janji lo, bakal ngulangin tuh duit sebulan lagi.
Iya bang, saya janji bang.
Gue pegang tuh bacot lo.
Kalau sampai enggak, lo tahu sendiri kan, bakal rusak tuh istri lo ya.
Kenapa muka lu ditekuk gitu?
Duit udah dapet.
Kenapa lo? Ambeien, udah gak betah.
Ke sana lagi.
Nah, Papa udah pulang nih.
Lihat Bapak-bapak.
Apaan tuh, Pak?
Ini Bapak bawa makanan buat makan malam kita bersama.
Taruh di dapur ya.
Si Dev itu dari tadi sore main gak pulang-pulang.
Dan kamu tuh nggak cari dia?
Gimana sih tuh anak kan kalau lapar ya pastilah pulang sendiri.
Terus Roni ke mana?
Roni gak enak badan, di kamar lagi tidur.
Nggak enak badan. Kenapa?
Enggak apa-apa.
Papa kan capek habis kerja.
Tunggu ya, Pak.
Buruan bangun.
Bangun, cepet bangun.
Mas.
Buruan bangun.
Papa kamu datang tuh.
Awas, jangan cerita macem-macem ke papa kamu.
Saya belum pulang. Saya.
Cepat makan kamu dihabisin.
Sisain juga buat Dave.
Kamu paling tua. Kamu mesti bisa berbagi sama adik kamu.
Tapi kan Roni belum selesai, Pak, makannya, Pak.
Ke dapur segala, Pa.
Naruh ini buat si Dev.
Aduh, gak usah ke dapur lah, Pak.
Ngapain ke dapur tuh urusan mama.
Kalau papa perlu sesuatu,
Kasih tahu aja ke mama, papa kan capek udah kerja.
Uang buat bayar sewa rumah udah ada belum?
Kalau soal uang sih.
Karena punya suami kayak papa.
Badai kontrakan.
Hebat, hebat banget.
Akhirnya kita bisa bayar uang sewa kontrakan.
Nggak jadi dia tinggal di kolong jembatan.
Suara apaan?
Rumah ini banyak tikusnya.
Tikus bukan kayak gini suaranya, Mai.
Dan juga bukan dari kamar mandi gini suaranya.
Enggak, di kamar mandi nggak ada siapa-siapa.
Apaan sih ini?
Cukup buat apaan?
Bajunya Dev mana? Nggak tahu. Nggak tahu.
Ma, ini anak mesti sekolah.
Baju dia udah nggak ada.
Sekarang mana seragam?
Salah sendiri. Kenapa bajunya buat ngelap muntah?
Apa? Hah? Mau ngebelain lagi? Iya.
Terus aja nggak belain.
Nyari duit aja nggak becus.
Jaga mulut kamu.
Kenapa Papa malu?
Biar aja anak-anak tuh tahu.
Biar mereka tuh tahu.
Papanya seperti apa.
Orang tua yang nggak becus.
Tidak bisa membahagiakan mereka.
Apa yang harus dipuaskan, Pa?
Cuma bisa ngasih uang segini doang.
Cukup buat apa?
Buat bayar sewa kontrakan.
Itu juga nunggak.
Bangga, harus puas.
Kita harus puas dengan Papa.
Jaga mulut kamu ya.
Kamu udah gak punya baju.
Pakai baju yang kemarin.
Eh, Mama nggak mau tahu.
Urus aja diri sendiri.
Jangan tinggalin Dev, Pa.